Semua dewan pengarah itu tahu apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Tapi maknanya bukan katakanlah ya, oh makanan Makassar.
Tidak berarti makanannya, bukan Makassarnya.
Jadi ini yang dimaksud propaganda.
Jadi Bika Ambon, bukan Ambonnya, tapi Bikanya itu.
Jadi maksud apa tadi propaganda.
Jenis, bukan Rusianya.
Sama dengan roulette Rusia, apa? Roulette Rusia. Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.